Pabrik makanan ringan kue Bidaran.
Milik Imam Syafi'i di Dusun Munder, Desa Tukum, Kecamatan Tekung, Lumajang, digerebek aparat Polda Jawa Timur Selasa siang. Selain tidak memiliki izin resmi dari Dinas Kesehatan dan BPOM, pabrik ini juga diduga menggunakan bahan baku telur busuk. Pabrik yang sudah beroperasi sejak 2014 tersebut membuat dan memasarkan kue bidaran cap Garuda ke sejumlah kota dan kabupaten di Jawa Timur. Kita menemukan ada telur-telur yang gagal menetas atau katakanlah telur yang tidak layak ini.
Ternyata menjadi bagian dari makanan yang diproduksi ini.
Kepada kepolisian, tersangka pemilik pabrik mengaku menggunakan bahan baku telur busuk.
Untuk mengurangi biaya produksi.
Telur-telur busuk dipasok oleh pedagang asal Probolinggo.
Makanan dengan bahan baku dari telur busuk bisa berdampak buruk bagi kesehatan.
mereka yang sering mengoperasikan
Makanan tersebut beresiko terkena diare hingga kematian.
Terutama bagi anak-anak, karena telur busuk mengandung bakteri E. coli.
Konsumen berisiko untuk tertular terkena infeksi namanya infeksi coli.
Dan berakibat pada diare, utamanya pada anak-anak.
Dan anak-anak dengan diare ini juga bisa mengakibatkan kematian.
Kalau memang tidak cepat tertangani dengan baik.
Polisi akan menjerat tersangka dengan pasal.
seharian yang terjadi di jepang
kepada kepolisian tersebut beresiko terkena diare hingga kematian

Dengan ancaman pidana penjara paling lama 2 tahun atau denda 4 miliar rupiah. Nur Hadi.